Peserta vaksinasi ini harus dipegang dan dijaga 8 orang tenaga kesehatan Rumah Sakit Jiwa Mataram pada Selasa siang.
Karena ketakutan melihat jarum suntik untuk vaksin.
Bahkan untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan pada saat akan divaksin,
Petugas kemudian membawanya ke ruang terapi dan latihan kerja untuk dibaringkan agar peserta lebih tenang.
Belakangan peserta vaksinasi bernama Sahnan Sutriadi ini mengakui baru kali ini divaksin dan memang dari dulu takut melihat jarum suntik.
Vaksinasi yang bertempat di Rumah Sakit Jiwa Mataram adalah vaksinasi tahap pertama untuk para aparatur sipil negara.
Lombok Utara. Jadi saya kira sakit, tapi ternyata tidak ada apa-apanya.
Jadi untuk teman-teman yang belum vaksin, vaksin ini tidak ada rasanya gitu. Iya.
Inilah Indra, salah satu peserta vaksinasi yang tampak tegang dan ketakutan.
Saat tim medis ingin memberi suntik vaksin ke tubuhnya yang digelar di kantor Wali Kota Palangkaraya.
Jalan Tjilik Riwut, kilometer 5,5, Kota Palangkaraya, Selasa siang.
Sambil memegang tangan temannya, Indra berusaha memberanikan diri untuk disuntik vaksin.
Suasana menjadi riuh akibat tingkah laku Indra yang takut jarum suntik.
Akhirnya demi terhindar dari paparan virus COVID-19, Indra pun pasrah.
Soalnya nggak pernah disuntik.
Jadi gara-gara supaya aman dari COVID, memberanikan diri.
Dari data Satgas Penanganan COVID-19 hingga 14 Maret 2021.
Dari target 181,5 juta orang yang divaksinasi.
Sudah 4 juta orang lebih yang mendapat vaksinasi tahap pertama.
Tim Liputan, CNN Indonesia.